Ya, seperti kos-kosan, tapi ada dapurnya.
Akang ada uangnya?
Insya Allah ada, Min.
Terus kita teh pindahnya kapan?
Besok juga bisa.
Beres-beres dulu atuh, Kang.
Kalau barang mah bawanya bisa nyicil.
Kita bawa sedikit-sedikit.
Ya udah, Akang teh mau.
Rumah kontrakannya teh udah dapet.
Kalau kontrakan mah banyak.
Bisa masuk kapan aja.
Tapi gimana kalau kita tertinggal di rumah petakan?
Tapi lebih kecil.
Ya, seperti kos-kosan.
Tapi ada dapurnya.
Akang ada uangnya?
Insya Allah ada, Min.
Terus kita teh pindahnya kapan?
Besok juga bisa.
Beres-beres dulu atuh, Kang.
Kalau barang mah bawanya bisa nyicil.
Kita bawa sedikit-sedikit.
Ya udah, akang teh mau bersih-bersih dulu ya.
Besok bobo lagi.
Akang mau dibikinin minum?
Mimin manis bobo aja ya.